Sama biaya notaris Bapak yang tanggung ya. Siap atuh, Pak. Ya sudah, kita sepakat ya, Pak. Iya.
Dulu tuh, Pak, ya. Mangga, mangga. Assalamualaikum.
Amin. Dede cantik mau minum? Enggak, Aa. Dede cuma pengen ngobrol aja sama Aa. Ya kan lebih enak ngobrol sambil minum.
Kalau kalian berdua sepertinya mah tidak ada masalah sama anaknya.
Ya pasti ada lah, Kum.
Tapi gak dipikirin seberat kamu.
Si Edward mah sering ke warnet, Kum.
Emang kamu gak tahu?
Itu memang problem saya.
Tapi tidak pernah mau didengerin.
Di Ciraos mah sekarang enak.
Jadi kita nggak terlalu pusing mikirin anak kita kalau sakit.
Tapi nanti aku makan sering-sering pura-pura sakit.
Kan dokternya cantik.
Eh, Kang Dadang.
Si Debbie udah lengkap.
Pinnya Kang Dadang?
Ya pastinya, Doi.
Kan imunisasinya di rumah sakit.
Lagian juga saya tuh takut kalau imunisasinya di puskesmas.
Nih, yang diskon aja vaksinnya jelek.
Ini Aceh nggak diajak.
Mau pergi, Pi.
Nggak bawa motor aja.
Belum punya SIM.
Mak pergi dulu ya.
Ini sepertinya tanda-tanda mau kiamat ya, Kum.
Tapi cerah sih.
Gak usah dipikirin, Doi.
Terserah kamu lah, Dang.
Ah, jalan dulu ya.
Tos dulu biar CS.
Itu Mas Suha diumpanin apa ya?
Kok jinak dia?
Mas Suha kamu samakan binatang buas?
Kamu jangan pukul kepala kamu pakai tangan.
Kepala kamu itu.
Pokoknya kamu jangan pukul-pukul pala kamu pakai tangan.
Gak tahu sampai di mana kita.
Yang penting mah dijalanin dulu aja ya, A.
Yang penting ketemu sama dede cantik.
Itu hal yang paling penting buat Asobri.
Walaupun cuma sebentar.
Dede pulang duluan ya. Kasian emaknya di rumah sendirian.
Hati-hati ya. Besok Asobri tunggu.
Ada yang lagi deketin aku.
Dede pulang dulu ya. Assalamualaikum.
Tiap hari nanya.
Udah makan, udah mandi, udah tidur, udah.
Udah.
Melulu.
Rumahnya agak kurang terawat ya, Pak Haji.
Ya, namanya juga rumah sudah lama tidak dihuni.
Tapi kan lantainya mah bersih.
Tinggal tembok, plafon dicet lagi juga.
Bagus atuh.
Mau minta harga berapa, Pak? Memangnya?
Nah, kayak kemarin aja.
Pak Haji, harga rumahnya ini teh nggak bisa kurang.
Aduh, sigana moal tiasa.
Lima juta aja tuh, Pak, ya.
Amal, Pak. Ini kan buat rumah dinas dokter.
Ya sok mangga lah.
Komisi buat Pak Koswara.
Biaya notaris bapak yang tanggung ya.
Siap atuh, Pak.
Sudah, kita sepakat ya, Pak.
Iya, mangga.
saya permisi dulu ya pak ya
Tata, itu angkot. What?
Mobil berisik ganggu kuping gue.
Sakit kuping tahu.
Nek, udah sabar tuh, Nek, sabar.
Cepetan, Bang. Nih, nih, nih.
Mobil yang bunyi, saya yang dimarahin.
Tin, siap-siap, udah mau sore.
Iya, Kang Aceng.
Tin, sini sebentar.
Akang tunggu tempat biasa ya.
Boro-boro makan beginian.
Lihat kardusnya aja nggak bisa.
Tidak pernah tahu namanya makanan mahal.
Wawasan mereka juga.
Tidak pernah berkembang.
Ini aja, Mak.
Ada yang lagi deketin.
Pura nggak tahu.
Terima kasih ya.
Datang lagi kembali.
Aku udah makan.
Edward, mau kacamatanya?
Kalian juga.
Kacamata Edward mah udah banyak di rumah.
Mendingan duitnya buat main warnet.
Tapi jangan sering-sering ke warnet, Wat.
Apa mau jalan-jalan dulu?
Terserah nenek aja.
Kalau gitu sekarang kita cari tempat yang rame ya.
Kalau kurang rame, nenek yang bikin rame.